Kamu dan Angga sudah bohong sama tante.
Sebelum Roy kenal.
Pertamanya dengan Andin.
Tante punya salep nggak buat
Terus Rena nggak boleh banyak gerak ya.
Makasih ya, Tante.
Cepet sembuh ya Rena gemoy.
Masih sakit nggak?
Masih ya? Masih sakit ya?
Mendingan sekarang istirahat aja yuk.
Aku mau tidur di kamar oma.
Boleh, mau diantar?

Michi antar kita ke kamar Oma.
Awas pelan-pelan. Ya.
Sewaktu DVD itu dibuat.
Roy dan Angga sudah bermusuhan.
Dan Angga di penjara.
Jadi nggak mungkin DVD itu ada di Angga.
Apa mereka bohong ke aku? Tapi untuk apa? Kenapa?

Pelan, gemoy. Pelan-pelan ya, sayang.
Tante, ini Rina katanya udah mau tidur, maunya bobo sama omanya katanya.
Tadi kakinya juga udah aku obatin kok. Ya.
Thank you ya, Michi ya. Udah bantu ngobatin kaki Rena.
Rena sayang, kamu bobo ditemenin cus dulu ya.
Oma mau bicara sama Tante Michi.
Mirna, tungguin Rena dulu ya.
Michelle, bisa kita bicara?
Tante Rosa mau bicarain apa ya?
Jangan-jangan soal DVD tadi lagi.
Aduh, aduh, aduh.
Sendalnya dibuka dulu.
Kakinya masih sakit.
Ada yang mau Tante tanyakan ke kamu.
Soal apa ya, Tante?
Ada apa dengan Roy emangnya?
Gak disimpan sama Angga kan?
Sebelum Roy kenal dengan Andin.
Pertamanya dengan Andin.
Jadi nggak mungkin DVD itu disimpan sama Angga.
Tante Rosa itu penasaran.
Ada apa sebenarnya, Michi?
DVD itu memang dipinjam.
Karena memang semua peninggalan Roy itu.
Tante sampai ngecek semua barang barangnya Roy.
Dan ngebuat tante itu jadi depresi.
Karena itu kamu dan Angga berbohong sama tante.
Maafin aku sama Angga ya, Tante.
Aku bohong karena aku gak mungkin bilang soal penyelidikan pembunuhan Roy.
Karena aku takut.
Tante jadi bertanya-tanya soal pelakunya.
Thank you penjelasannya.
Sekarang tante anterin kamu ke kamar kamu ya.
Pasti udah diberesin sama Kiki.
Biar kamu bisa istirahat juga.
Ini masalah harga diri aku, Mas.
Aku diperlakukan kayak gitu sama dia, Mas.
Sakit, Mas, hati aku serius.
Nino begitu yakin.
Kalau kamu selingkuh sama Roy.
Berhubungan dengan Roy.
Bahkan setelah kamu menikah.
Sama sekali enggak.
Gak peduli kalau aku udah nikah sama Mas Nino pun.
Dia bener-bener hubungin aku terus, Mas.
Dan itu juga sempat bikin Mas Nino juga marah sama aku.
Terima kasih banyak loh, Mas.
Untuk dinner yang indah ini.
Aku suka banget.
terima kasih banyak loh mas
Kayaknya biasa aja.
Aku justru pengen bikin yang lebih buat kamu.
Makasih loh.
Ada apa dia nelfon kamu terus?
Apakah puas dia kemarin bikin masalah?
Sampai jumpa.